Saat kebakaran terjadi, aktivitas belajar mengajar masih berlangsung.
Meski sebagian siswa sudah ada yang pulang.
Menurut seorang petugas keamanan sekolah,
Api berasal dari gudang tempat penyimpanan barang-barang bekas.
Seperti bangku dan meja yang berada di belakang sekolah.
Seorang petugas keamanan dan tiga orang siswa yang panik melihat api mulai membesar.
Nekat melompat dari lantai atas gedung sekolah.
Akibatnya, keempat orang tersebut terluka dan mengalami patah tulang. Ada guru, ada siswa. Tapi tadi ada satu orang lagi yang barusan petugas terkena sedikit api. Gitu. Luka-lukanya apa aja, Pak? Kebanyakan yang patah tadi ya. Patah. Siswa itu, Pak? Iya, kebanyakan sama ada guru, ada kepala sekolah juga. Lompat dari Karena loncat.

Untuk memastikan tidak ada korban yang terjebak. Sementara 4 orang
Hasil penyelidikan sementara, dugaan lain muncul.
Api disebabkan akibat hubungan pendek arus listrik yang terjadi di ruang laboratorium lantai 3.
Hingga akhirnya menjalar ke sejumlah ruangan lain.
Sekarang sudah aman terkendali ya, tinggal nunggu pendinginan aja. Itu aja.
Jadi tinggal nunggu pendinginan dari yang.
Yang parah itu lantai 1, 2, 3 sebagian.
Dengan imbasnya doang.
Api mulai dari mana, Pak?
Tadi kalau saya perkirakan dari lab di lantai 3 ya.
Posisinya di tengah.
Kini kasus kebakaran sekolah tersebut dalam penanganan.
Sebanyak 21 siswa kelas 3 Sekolah Dasar Negeri Badang 2.
Kecamatan Ngoro, Jombang, Jawa Timur.
Sejak Senin pagi terpaksa menempati ruang perpustakaan.
Untuk kegiatan belajar mengajar.
Hal itu dikarenakan salah satu ruang kelas di SD tersebut.
Terbakar pada Minggu petang yang dipicu pembakaran sampah.
Kebiasaannya kalau bakar sampah di situ tidak ada.
Tidak ada masalah.
Tidak ada masalah, ini karena faktor alam, karena adanya angin.
Itulah yang memungkinkan terjadinya kebakaran.
Akibat kebakaran tersebut, kondisi ruang kelas 3.
Mengalami kerusakan cukup parah dan tidak bisa ditempati.
Hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.